Kita bergeser ke informasi selanjutnya, sepasang pengantin di Kebumen, Jawa Tengah melangsungkan pernikahan unik pada 17 Agustus 2019 kemarin.
Mereka menggelar upacara bendera peringatan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74 di pelaminan.
Yang petugas upacara terdiri atas keluarga dua mempelai, bahkan pasangan pengantin ikut bertugas sebagai pengibar bendera.
Nah, inspektur upacaranya siapanya coba kira-kira? Dari KUA barangkali.
Inilah video amatir yang menjadi viral di media sosial yang memperlihatkan pasangan pengantin, keluarga, dan tamu undangan menggelar upacara bendera Hari Kemerdekaan RI di depan pelaminan sebelum melakukan akad nikah.
Semua petugas upacara yang terlibat adalah keluarga kedua mempelai.
Bahkan pengantin pria dan wanita Tias Atika dan Ahmad Muiz bertugas sebagai pengibar bendera merah putih.
Adapun yang menjadi pembina upacara ayah mempelai laki-laki dan inspektur upacara ayah mempelai perempuan.
Layaknya upacara bendera, pembacaan teks Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945.

Upacara bendera sengaja dilakukan sebelum prosesi akad nikah sebagai bentuk kecintaan dan nasionalisme sang mempelai kepada Indonesia.
Karena momentum satu tahun sekali, jadi ya bisa memanfaatkan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74.

Jadi harapannya ya selain acara kita sendiri pribadi, tapi rasa nasionalisme terhadap negara, bangsa itu tetap ada.
Ide upacara bendera disisipkan dalam pesta pernikahan ini berasal dari orang tua mempelai wanita.
Pasangan mempelai pun mengaku bahagia karena bisa melangsungkan dua prosesi, yakni upacara bendera dan akad nikah dengan lancar.
Trijoko Purnomo, Kebumen, Jawa Tengah.